Ntar malem gue ngedate sama dia.
aduh.
Aduh.
Mendingan sekarang gue mandi dah.
Biar Karin kesemsem sama bau badan gue.
Tadi siapa yang minum susu?
Siapa tadi yang minum susu? Stop.
Ini pengharum mulut namanya.
Iya emang. Nanti kan kali-kali aja lo ciuman sama Miranda ya nggak?
eh lepas gak
Gak mau lihat, gak mau lihat.
Ternyata binatang buasnya buaya, Mir.
Cepat bukain talinya, cepetan.
Aduh, gue ngantuk nih. Gue balik dulu ya, mau.
aduh gua ngantuk nih

jangan kurang ajar lo cecil
Kalau gunting kepala gue langsung nyungsruk kena tanah.
Emang itu tujuan gue.
Ayo, nggak apa-apa, jangan takut. Ada Miranda kok.
Mir, Mir, jangan, Mir, Mir, Mir.
Kodok! Hah? Tidak.
Kodok jalan pergi. Aduh.
Aduh, pinggang gue sakit.
Emang dasar buaya darat, kodok aja lo cium.
Ayang Ariel kok turun duluan?
Sakit tau gak sih ini?
Ya udah, aku pijitin deh.
Aduh, lu jangan ketawa lo. Ah.
Sial banget nih hidup gue.
Udah tadi gue ketemu Karin.
Udah gitu gue jatuh lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mendingan lo jatuh nyium kodok kan?
Daripada udah jatuh, nyiumnya Miranda.
Mukanya si Miranda.
Sama mukanya kodok, sereman mukanya Miranda.
Miranda lah jelas.
Aduh, aduh. Tapi bias.
Gue udah kehilangan kesempatan gue.
Untuk ketemu sama Karin, ya kan?
Kayaknya Karin tuh bukan jodoh gue.
Gue kayaknya harus ngelupain dia.
Lu pegangin Shaina.
Oke. Gue udah ganteng belum?
Karim, tadi katanya sakit.
Kamu udah inget sama aku.
Iya, aku udah inget kamu siapa.
Kamu kan maling, bukan tukang kebun aku juga.
Tapi kamu waktu itu main sepeda bareng aku kan?
Untung kamu udah inget, aku seneng banget.
Hah, masa muka kayak aku gini?
Mau jalan bareng nggak?
Jangan kapan-kapan, besok malam aja langsung.
Lagian cewek bolot, tanya nomor telepon.
0816 83 83 02. Oh iya, itu tuh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu.
Aduh, mana ya?
HP nggak ada.
Gak apa-apa ya. Niat, Ril.
Di kertas dicatat biar nggak lupa.
Mobilnya udah mau jalan nih.
Aku tunggu teleponnya ya.
Kamu juga jangan lupa sama muka aku.
Nanti lupa lagi disangka tukang kebon.
Ya enggak lah gitu.
Jangan lupa juga besok malam ya.
Besok malam ada apa?
Yeay, bercanda deng.
Yaudah, aku tunggu teleponnya ya.
Suka bercanda dia.
Ternyata bukan maling.
Tapi ganteng juga ya.
Gue juga mau. Iya nggak?
Yaudah, cepet dulu.
Yes. Aduh, sakit. Sakit. Gak apa-apa tapi itu cewek mau bolot.
Mau dodol, yang penting cantik.
Kambing dibedakin juga lo suka.
Piknik kemarin bener-bener dah.
Gua ngangkat si Miranda.
Hampir aja pinggang gue ini patah.
Tapi ada hikmahnya.
Jangan terusin nanti pada tahu.
Udah ini buat gua.
Ntar malem gue ngedate sama dia.
Sekarang gue mandi dah.
Biar Karin kesemsem sama bau badan gue.
Siapa yang minum susu?
Siapa tadi yang minum susu?
Sekarang giliran Abang Kodi.
Apaan ya?
Neng Karin tungguin abang.
Neng Karin gak akan nyesel.
Kodi lu mah nggak tahu ya.
Gua malam ini mau ngedate.
Mau ketemu sama cewek yang paling cantik di dunia.
Kodi, lo ngeliat kertas nggak di sini, Kod?
Kertas apaan sih?
Kertas yang segede gini.
Di situ ada nomor teleponnya Karin.
Kamu ngeliat ada kertas di sini segede begini.
Nah, heh, pasti kode yang ngerjain gua, hah?
Awas, Ariel, apaan sih? Awas.
Apa sih?
Bagus.
Kok di kertas gua?
Dikit lagi kelihatan nih nomor telepon si Karin nih.
Lagi kebaca nih nomor teleponnya si Tati.
Nggak sanggup bayar kosan jadi pembantu?
Emang lo pikir gue pembantu lo apa?
Aduh, aduh, aduh.
Teleponnya mana? Aduh.